Sosok publik figur Venna Melinda sedang menjadi sorotan publik lantaran dirinya melaporkan dugaan kekerasan dalam rumah tangga yang dilakukan suaminya Ferry Irawan.
Menurut keterangan polisi, KDRT ini bermula dari adanya cekcok rumah tangga yang berujung kekerasan fisik yang dilakukan sang suami.
Saat ini polisi masih terus mendalami motif dari kasus KDRT ini.
Ya, kasus kekerasan yang dialami Venna Melinda turut menambah daftar kelam terjadinya kasus kekerasan dalam rumah tangga di tanah air.
Hal ini juga membuktikan bahwa KDRT bisa terjadi kepada siapa saja dan di mana saja.
Di Surabaya, Jawa Timur, data Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak serta Pengendalian Penduduk dan Keluarga Berencana Surabaya juga membuktikan bahwa kasus KDRT di wilayahnya juga masih tinggi.
Bahkan laporan kasusnya meningkat dua kali lipat dalam satu tahun terakhir.
Mayoritas korban yang mengalami KDRT adalah anak dan perempuan.
Pada 2022, pemerintah Kota Surabaya mencatat ada
Kasus kekerasan dalam lingkup rumah tangga yang menimpa anak dan perempuan.
Jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya, kenaikan kasus KDRT ini bahkan meningkat dua kali lipat lebih.
Data Dinas DP3AP PKB Kota Surabaya menemukan 34 kasus KDRT di tahun 2021.
Persen bentuk kekerasan yang dilakukan adalah kekerasan fisik.
Menurut pemerintah Kota Surabaya, naiknya kasus KDRT ini didasari atas banyaknya laporan dari masyarakat.
Tapi memang ada.
Peningkatan jumlah kasus ya.
Tapi sebenarnya ini kita bisa memaknai secara positif bahwasanya masyarakat kita, terutama anak dan perempuan ya dalam keluarga itu lebih aware ya.
Lebih bisa punya kesadaran untuk melapor.
Jadi, dan mereka pun juga sudah kita fasilitasi terkait, mereka itu kalau ada melihat, mengalami terkait kasus-kasus KDRT itu harus melapor ke mana.
Memang tidak mudah bagi sebagian korban untuk melaporkan kasusnya.
Penanganan yang tepat saat korban belum berani melapor adalah melalui pendampingan.
Pendampingan pun bisa dimulai dari orang-orang terdekat hingga tenaga profesional.
Tapi terjadi langkah pertama yang bisa kita lakukan adalah jadi support system yang positif.
Dalam arti jadi one call away gitu.
Sewaktu-waktu dibutuhkan, kita tahu.
Ada hal ini, sewaktu-waktu dia butuh, dia nelpon, ya sudah diangkat.
Ketika dia cerita ya sudah didengar.
Nggak perlu dihakimi.
Tapi kalau kita betul-betul menyaksikan secara langsung tindak kekerasan itu ya memang sebaiknya langsung lapor.
Kalau di lingkungan ya langsung lapor ke RT RW.
Gitu. Itu langkah pertama.
Paling tidak supaya lingkungan ini tahu bahwa ada tindakan yang mengancam nyawa.
Alami.
Sebagai upaya penanganan kasus KDRT, pemerintah Kota Surabaya akan menyediakan pendampingan khusus bagi korban kekerasan.
Dinas DP3AP PKB memiliki 25 psikolog yang akan memberikan layanan konseling, pendampingan mediasi hingga trauma healing.
Sementara bagi masyarakat yang ingin melaporkan tindak kekerasan, baik yang dialami sendiri ataupun dilihat, bisa menghubungi Command Center 112.
Ghea Klarissa, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.